Tidak pernah lepas dari masalah, namun di saat bersamaan Jakarta juga menjadi panggung politik nasional.
Iya, banyak orang memperebutkan kursi DKI 1.
Namun apakah ini cukup untuk membereskan kota dengan segudang masalah?
Kota kemenangan, itulah makna nama Jakarta.
Kota yang akan menginjak usia 490 tahun ini telah melewati banyak zaman.
Jakarta, kota yang awalnya hanya sebuah dermaga dan tanah rawa di pesisir utara Jawa.
Kini menjelma menjadi kota megapolitan.
Tumbuhnya Jakarta menjadi kota megapolitan berbanding lurus dengan banyaknya masalah di kota ini.
Banjir merupakan masalah yang paling akrab dengan Jakarta.
Dengan luas hanya 665 km persegi.
Jakarta menampung 13.
Aliran sungai lengkap dengan anak sungainya.
Untuk mengatasi banjir, pemerintah Provinsi DKI Jakarta membangun dua kanal besar.
Yaitu Kanal Banjir Barat dan Kanal Banjir Timur.
Tak cukup sampai di situ.
Kini pemerintah Jakarta sedang mengusahakan pembangunan dua drainase.
Yaitu drainase Cakung dan drainase Cengkareng.
Kondisi itu diperparah oleh rusaknya daerah aliran sungai yang melintasi Jakarta.
Jadikan permukiman hingga alirannya terhambat sampah.
Kepadatan penduduk juga merupakan masalah ibu kota.
Dalam kurun 8 tahun, penduduk Jakarta bertambah 2 juta jiwa.
Tingginya pertumbuhan penduduk Jakarta terjadi karena kesejahteraan yang tidak merata di Indonesia.
Dan sistem otonomi daerah yang belum efektif.
Akibatnya, daerah tertentu menjadi magnet bagi penduduk daerah lain.
Dan Jakarta menjadi daerah paling menyilaukan.
Sebagian warga yang mencari nafkah di Jakarta pun banyak yang tinggal di kota penyangga.
Efeknya, setiap hari jutaan orang pergi ke Jakarta dan memancing terjadinya kemacetan.
Masih belum terpenuhinya sarana transportasi massal dan tidak memungkinkannya menambah ruas jalan.
Menjadikan rasio perbandingan ruas jalan per kilometer dengan jumlah kendaraan menjadi sangat besar.
Rasio 2.000 kendaraan per kilometer ruas jalan di Jakarta menjadikan kemacetan lalu lintas.
Begitu akrab dengan penghuninya.
Semua masalah kota metropolitan Jakarta menjadi pekerjaan rumah semua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur pada pilkada.
Artinya, beban calon petahana dan para penantang sama dalam menata Jakarta.
Gilang Sukmahavi, CNN Indonesia.